Malaysia mengonfirmasi suspek virus corona sebanyak 15 orang.
Lalu seperti apa situasi di sana?
Kami telah terhubung melalui sambungan Skype dengan Muhammad Muhyiddin,
Warga negara Indonesia yang tengah berada di Kuala Lumpur, Malaysia.
Selamat malam, Mas Adin.
Selamat malam, Dea. Ya.
Bagaimana Anda bisa menggambarkan kepada kami di tanah air tentang situasi di Kuala Lumpur?
Karena ada 15 suspek ya di sana ya.
Iya, aku biasa di sini ngikutin website live report dari John Hopkins University.
Dan beberapa berita lokal mengenai coronavirus.
Yang terakhir informasi yang aku dapatkan ada beberapa yang terinfeksi.
Termasuk orang lokal yang dari Malaysia, bukan cuma orang turis yang datang dari China saja.
Kalau yang WNI yang ada di sana bagaimana?
Apakah Anda punya informasi teman-teman WNI di sana yang juga mungkin

Kabar mereka punya sakit seperti influenza seperti itu?
Untuk saat ini belum ada kabar seperti itu.
Yang pastinya kita lumayan khawatir mengenai virus coronavirus, tapi belum ada yang terinfeksi.
Kalau di Indonesia orang berbondong-bondong kemudian membeli masker hingga harga maskernya nih ya Mas ya.
Harganya sampai berkali-kali lipat.
Bagaimana dengan di Malaysia? Apakah juga mirip seperti di tanah air?
Di Malaysia sendiri kita sudah mulai melihat di mana kayak maskernya sendiri sudah out of stock dan juga hand sanitizer.
Dan orang sudah mulai membeli dari Shopee atau dari Lazada untuk mencari alternatif untuk mendapatkan masker di sini.
Mas Adin pernah tidak mendapatkan telepon atau SMS atau komunikasi dari KBRI mengenai langkah untuk mewaspadai virus corona di sana?
Um,
Selain poster yang aku dapat.
Aku lihat di website KBRI, saya belum banyak mendengar himbauan dari KBRI mengenai isu ini.
Menurut saya sih banyak yang bisa dilakukan KBRI untuk upaya pencegahan dan menghimbau masyarakat Indonesia.
Mengingat banyaknya komunitas masyarakat Indonesia yang tinggal di sini.
Tadi Anda menyebutkan bahwa maskernya out of stock ya, artinya permintaan cukup tinggi di sana.
Lantas seperti apa lagi sikap masyarakat Malaysia ketika mereka menunjukkan ketakutan terhadap virus corona?
Kementerian Kesehatan Malaysia sudah menyatakan adanya travel ban dan visa ban untuk Chinese travelers yang datang dari area yang sudah terinfeksi coronavirus, terutama Wuhan.
Saya sendiri baru minggu lalu ada di airport, datang dari Jakarta, dan saya perhatikan airport sekarang lumayan sepi, tidak seperti biasanya.
Dan saya juga lihat di mana-mana sudah banyak hand sanitizer yang tersedia di mana-mana dan banyak orang menggunakan masker di tempat umum, apalagi tempat ramai seperti mall.
Mas Adin merasa takut nggak sih karena melihat 15 suspek ini kan lumayan ya, maksudnya dengan pemberitaan yang juga cukup masif.
Mas takut nggak sih dengan kemungkinan bahwa virus itu bisa sampai ke Malaysia, terutama di kota Anda yaitu Kuala Lumpur?
Pada awalnya aku sendiri sih nggak terlalu banyak memikirkan mengenai hal ini, tapi setelah mendengar berita mengenai masyarakat lokal Malaysia yang tertular oleh coronavirus.
Ini bisa menjadi pengingat buat aku sendiri supaya lebih berhati-hati.
Apalagi kalau misalnya ke tempat ramai seperti mall, dan kantor aku sih di dekat mall juga dan di situ di mana aku sering makan siang.
Sekarang lebih waspada.
Tadi Mas juga menjelaskan bahwa pemerintah setempat sudah menyebarkan poster.
Kemudian apa lagi yang dilakukan sebagai langkah sosialisasi dari pemerintah setempat untuk memberitahu kepada masyarakat tentang bahaya kemudian juga cara penularan virus ini, Mas Adin?
Dari pemerintah Malaysia sendiri sudah banyak radio dan juga berita-berita di TV.
Informasi mengenai coronavirus agar masyarakat Malaysia tidak mendapatkan informasi yang salah, dan juga di kantor-kantor seperti di kantor saya sendiri sudah memberikan informasi agar kita lebih hati-hati untuk menjaga kebersihan diri sendiri.
Kalau di Jakarta orang sudah pakai masker, keluar rumah pakai masker, seperti itu bagaimana kondisi di Kuala Lumpur? Apakah mirip dengan di Jakarta misalnya?
Waktu aku minggu lalu ke Jakarta, kayaknya dibanding kalau di Malaysia, di sini lebih ramai yang pakai masker.
Dan sudah mulai orang yang pakai masker N95, di mana katanya akan memberi protection yang lebih baik kepada virus tersebut.
Kalau Mas Adin lihat kebijakan luar negeri dari Malaysia sendiri terhadap mungkin turis dari Tiongkok seperti apa?
Seperti yang tadi aku bilang, sudah ada travel ban dan visa ban untuk Chinese travelers yang datang dari China.
Airport juga sudah mulai sepi. Menurut saya sih pemerintah lokal di Malaysia sudah melakukan hal yang baik.
Tapi tentunya larangan tersebut menurut aku akan lebih berdampak pada bisnis lokal yang bergantung pada jumlah turis dan pengunjung yang datang.
jadi itu adalah hal yang harus diperhatikan
yang datang dari luar negeri malaysia
Bahkan lebih mereka lebih waspada daripada di Jakarta ya.
Terima kasih Mas Muhammad Muhyiddin.
Tadi Anda adalah warga negara Indonesia yang kini berada di Kuala Lumpur.
Semoga Anda selalu sehat.